Hari ini umat Islam melakukan pengamatan munculnya bulan baru untuk menentukan awal Ramadan.
Seperti apa proses munculnya bulan baru dan kapan masuknya bulan Ramadan pada kalender Islam?
Rian Hasri akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana prosesnya bulan baru.
Hari ini umat Islam melakukan pengamatan munculnya bulan baru untuk menentukan awal Ramadan.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat proses bulan baru atau masuknya bulan Ramadan pada kalender Islam.
Bulan baru muncul pada saat ijtima atau saat matahari lebih dahulu terbenam daripada bulan.
Saat matahari terbenam, posisi bulan di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Di sebagian negara, bulan dapat terlihat dengan mata telanjang.
Untuk kawasan Indonesia, bulan yang tampak redup ini hanya dapat dilihat menggunakan alat bantu optik seperti teropong antariksa.
Saat matahari terbenam, bulan berada di antara matahari dan bumi dengan posisi 2 derajat yang terlihat dari indikator teropong.
Lalu bagaimana penampakan hilal di Indonesia?
Berdasarkan situs moonsight.com, pergantian bulan baru secara astronomi akan berlangsung pada 25 Mei pada pukul 19.44 waktu universal.
Atau 26 Mei pukul 2 lebih 44 menit waktu Indonesia Barat.
Namun, pergantian bulan baru ini tidak dapat dilihat dari negara mana pun.
Hari berikutnya, bulan yang baru dapat dilihat.
Namun, tidak semua negara dapat melihat bulan baru ini dengan jelas.
Kalau Anda perhatikan, area yang berwarna hijau ini merupakan negara-negara yang dapat melihat secara jelas bulan baru ini.
Negara-negara di dalam area hijau ini di antaranya ialah Amerika Serikat, negara-negara di selatan benua Amerika seperti Brazil, Venezuela, Argentina, serta sebagian besar negara di Afrika.
Selanjutnya kita juga akan melihat wilayah yang berada di garis biru ini.
Ini merupakan negara.
Yang masih dapat melihat bulan baru ini dengan mata telanjang jika kondisi memungkinkan.
Syaratnya, faktor cuaca harus benar-benar bagus dan tidak boleh mendung.
Karena faktor cuaca dapat menjadi penghambat untuk melihat hilal di negara ini.
Negara tersebut ialah Kanada, negara di utara Afrika, Arab Saudi, dan negara di sekitarnya.
Nah, untuk Indonesia dan negara-negara di Asia Tenggara, Anda melihat ini area berwarna abu-abu.
Ini merupakan Indonesia dan sejumlah besar negara di Asia Tenggara.
Di wilayah ini, hilal baru dapat terlihat dengan menggunakan alat bantu sederhana seperti teropong.
Selanjutnya kita juga akan melihat kondisi negara lainnya yang berada di dalam area berwarna merah.
Ini hilal tidak dapat dilihat dengan menggunakan teropong sederhana, apalagi dengan menggunakan mata telanjang.
Negara-negara seperti Tiongkok membutuhkan alat bantu penglihatan yang lebih canggih lagi, teropong yang lebih canggih lagi untuk dapat melihat hilal.
Dan pada tanggal 27 Mei, semua negara dapat melihat hilal bahkan tanpa alat bantuan apa pun.
Pada saat itu, seluruh negara di dunia sudah memasuki bulan Ramadan.